Beginilah video amatir saat korban tenggelam Michael Toyifa, warga desa Sukapura,
Dievakuasi oleh temannya dari Danau Ranugrati, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur pada Senin petang.
Keluarga dan teman korban menangis histeris saat korban diangkat ke daratan.
Polisi yang datang ke lokasi langsung membawa korban ke Puskesmas Grati untuk menjalani proses visum.
Dari keterangan saksi, teman korban, awalnya mereka memancing di tengah danau.
Saat balapan renang sampai daratan dengan jarak 10 meter, korban tiba-tiba tenggelam dan tak bisa diselamatkan.
Korban bersama 12 orang temannya dari Sukapura berekreasi ke Danau Ranu.
Sampai di Ranu sekitar 1:30, namun ternyata dia tidak berenang, malah tenggelam.
Dan temannya berusaha lompat untuk menolong korban, namun tidak berhasil.
Usai dibawa ke rumah sakit, jasad korban langsung dibawa ke rumah duka di wilayah Kecamatan Sukapura, Kabupaten Probolinggo.
Irsa Priyongko, Pasuruan, Jawa Timur.